Yang disediakan oleh perusahaan air milik Pemprov DKI Jakarta. Sumur tanah yang ada di rumah-rumah warga sejak satu minggu terakhir tidak mengeluarkan air.
Sebelumnya untuk memenuhi kebutuhan air, warga yang mengalami kekeringan mendapat bantuan dari warga yang sumur tanahnya masih mengeluarkan air.
Sudah hampir sebulan. Cuma kalau kemarin kan kita masih bisa saling menyelang, jadi saling berbagi air.
Kayak saya nih, sumur saya selang saya tarik ke sini, ke sana kan nggak apa-apa.
Kering juga sekarang.
Ini sebelumnya memang tiap tahun kalau musim kemarau selalu kekeringan atau seperti ini, Pak?
Lah, ilah kagak, saudara, baru tahun ini.
Cepat nih, saya kagak pernah begadang, nggak begadang ini.
Yang baru tahun ini.
Baru tahun ini begini.
Asap pekat kembali terjadi di Kota Jambi.
Selain berasal dari kebakaran gambut di sejumlah kabupaten di Jambi, asap juga berasal dari tiupan angin dari arah Sumatera Selatan.
Usai menipis beberapa hari lalu dan tingkat pencemaran udara membaik.
Kamis pagi asap pekat kembali menyelimuti kota Jambi.
Semua ruas jalan tertutup asap.
Selain mengganggu jarak pandang, asap juga menyebabkan sesak nafas dan mata perih.
Kemarin agak bersih kan.
Lagi, kaki mana dari mana kita tidak tahu.
Terus terasa apa nih, Bang?
Rasa agak perih di mata, agak sesak nafas rasanya.
Pekatnya asap juga membuat tingkat pencemaran kembali tinggi.
Berdasarkan data Air.
Quality Monitor System Dinas Lingkungan Hidup Kota Jambi.
Kondisi partikel meter lebih kecil dari 2,5 mm dengan nilai sebesar 550 atau kategori berbahaya.
Menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kota Jambi,
Selain akibat kebakaran gambut di Kabupaten di Jambi,
Asap juga berasal dari tiupan angin dari arah Tenggara, Sumatera Selatan, dan Lampung.
Karena Kota Jambi ini merupakan wilayah di dalam kabupaten di Muaro Jambi.
Kemudian berbatasan.
Yang Jambi berbatasan dengan Sumatera Selatan, kemudian berbatasan juga dengan Lampung.
Kemungkinan titik-titik panas yang ada itu terpengaruh dari titik-titik yang ada dari wilayah-wilayah ini.
Karena angin bergerak dari arah tenggara.
Meskipun asap pekat dan pencemaran udara kategori berbahaya, namun sekolah tidak diliburkan.
Hal ini karena kondisi yang masih fluktuatif dan diperkirakan pekan ketiga Oktober hujan akan mengguyur kota Jambi.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi. Hutan dan Energi.
Adalah pekerjaan rumah Indonesia yang tak pernah tuntas. Mengambil.
Momen pelantikan kabinet baru, bisakah Jokowi menata dan menuntaskan soal ini di periode keduanya? Kita bahas bersama narasumber malam ini sudah hadir di studio Mas Ari Rompas, juru kampanye Greenpeace Indonesia. Mas Ari, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Mas Ari, kemarin sudah ada beberapa pesan yang disampaikan oleh teman-teman Greenpeace. Anda melihat, teman-teman Greenpeace melihat tidak ada perubahan.
Iya, sepanjang 5 tahun pemerintahan Jokowi sebelumnya.
Sebenarnya dua sektor ini belum menjadi prioritas yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Sehingga periode kedua kami menggunakan momen pelantikan dan juga penyusunan pengumuman kabinet.
Untuk menyampaikan pesan yang kuat kepada pemerintahan yang baru untuk memprioritaskan dua sektor ini.
Karena dua sektor ini adalah sektor kunci yang berkaitan dengan isu-isu lingkungan di Indonesia khususnya.
Mengapa menjadi sektor kunci?
Seberapa besar ini dampaknya kerusakan kerusakan yang terjadi selama ini?
Karena bicara soal lingkungan itu akan bicara soal climate change ya.
Karena emisi yang berasal dari Indonesia itu berasal dari dua sektor ini.
Soal energi yang banyak masih menggunakan energi kotor.
Batubara dan juga hutan yang deforestasinya juga masih tinggi.
Sehingga dua hal ini menjadi sangat penting.
Karena ini bukan hanya masalah Indonesia tapi juga masalah dunia.
Karena krisis iklim sudah di depan mata.
Pada pemerintahan periode pertama kemarin di 5 tahun awal itu.
Sudah ada katakanlah misalnya kita bicara soal kebakaran hutan.
Kita bicara soal hutan, ada beberapa kemudian perusahaan yang sudah divonis.
Kemudian tapi masih ada ganti rugi yang sampai saat ini belum terrealisasi.
Apakah Anda melihat ini juga menjadi soal besar?
Di mana bottlenecknya kalau begitu?
Salah satu kunci terkait dengan isu isu hutan itu adalah soal penegakan hukum.
Kebakaran hutan itu adalah kunci di mana pemerintah tidak berhasil menjalankan fungsinya untuk melakukan penegakan hukum.
Karena dari 2015 sampai 2018 kami menemukan bahwa sangat sedikit sekali perusahaan yang memang.
Sampai diajukan ke pengadilan.
Sebelumnya kebakaran kasus-kasus lingkungan hidup dan juga kasus-kasus kebakaran hutan itu.
Dari 2012 sampai 2015 itu ada sekitar 11 perusahaan dan itu sudah inkrah di pengadilan.
Dan wajib membayar denda sebesar

Ada salah satu katanya yang sudah membayar.
Sekitar 40 miliar, tapi kita belum tahu bagaimana mereka bisa mengeksekusi itu.
Jadi kita belum tahu, tapi KLHK sudah mengkonfirmasi itu mereka sudah membayar.
Tapi masih sangat banyak sekali, bayangkan 18,9 triliun itu belum bisa dieksekusi oleh pemerintah.
Sehingga itu menjadi presiden buruk ya.
Di sisi lain misalnya kebakaran hutan yang terjadi.
Di 2015 dan saat ini terjadi lagi, Greenpeace menemukan bahwa ada dua sektor utama.
Yang menjadi penyebab utama kebakaran hutan dan lahan.
Dan kami menemukan dengan menganalisis burn scar atau bekas kebakaran pakai satelit.
Dari 2015 sampai 2018 itu ada 3,4 juta hektar.
Nah, yang 2019 ini menurut data KLHK itu ada sekitar hampir 800 ribu hektar.
Jadi hampir 4 juta ya, yang 4 juta lebih yang sudah terbakar.
Nah, ini menyebabkan kehilangan ekonomi dan juga kehilangan biodiversitas akibat dari luasnya kebakaran.
Penegakan hukum ini menjadi sangat kunci.
Kami menemukan bahwa dari 2015 sampai 2018 itu banyak perusahaan-perusahaan yang luasannya terbakar.
Itu sekitar 5.000 sampai 16.000 hektar di satu konsesi.
Itu tidak dilakukan penegakan hukum.
Jadi ada juga beberapa perusahaan-perusahaan yang kemudian terkena sanksi.
Sanksi administratif. Dan juga hanya 3 perusahaan yang dicabut izinnya.
Jadi itu menjadi presiden buruk bagaimana hukum bisa menghentikan kebakaran hutan.
Tapi pemerintah khususnya KLHK itu tidak menjalankan fungsinya dengan baik.
Saya kembali tertarik sebenarnya untuk melihat beberapa gambar.
Jadi kita semua sudah tahu permasalahan besarnya apa.
Mungkin juga semuanya sudah tahu sebenarnya solusinya apa.
Tapi toh bagaimanapun kemarin teman-teman Greenpeace memasang beberapa poster.
Kita mungkin bisa lihat kembali, memasang dua poster ya.
Orang baik pilih energi baik, ini yang pertama.
Kemudian yang satu lagi apa Mas tulisannya?
Lawan perusak hutan.
Lawan perusak hutan.
lawan perusahaan hutan
Sampai harus effortnya naik, memasang itu Anda merasa atau teman-teman Greenpeace merasa ini sudah tidak pernah lagi bisa katakanlah berdialog?
Atau menyampaikan dengan cara cara yang ini sampai oke, kita harus begini nih caranya sekarang?
Ya, aksi itu sebenarnya memang kami gunakan untuk menyampaikan pesan yang kuat ya.
Dua ikon patung ini adalah ikon yang ada di Jakarta dan orang tahu betul.
Lokasi lokasi ini, sehingga kami mau menyampaikan pesan melalui aksi aksi yang kami lakukan untuk menyampaikan kepada presiden untuk memprioritaskan dua sektor ini.
Jadi untuk energi terbarukan ini masih selama ini kan pemerintah masih pakai energi batu bara.
Dan juga ke depannya memang kita punya banyak.
Sumber daya untuk menggunakan energi terbarukan sesungguhnya.
Dan kalau penegakan hukum salah satunya adalah soal melawan, kenapa kami mengambil tema salah satunya adalah melawan para perusak hutan.
Karena selama ini para perusak hutan itu sudah mendapatkan keuntungan keuntungan yang besar dari praktek praktek yang mereka lakukan dengan cara deforestasi.
Melakukan deforestasi, pembakaran hutan, bahkan korupsi korupsi di sektor kehutanan.
Sehingga kami menyampaikan pesan yang kuat, saatnya pemerintah ini melawan para perusak hutan dengan segala kekuatan yang dimiliki oleh pemerintah.
Kita semua sudah tahu sekarang komposisi kabinetnya.
Mereka yang berkaitan dengan ini misalnya ESDM dan juga KLHK.
KLHK tetap dipimpin oleh menteri yang lama. Apakah masih ada optimisme itu?
Salah satunya adalah sebenarnya.
Instrumen hukum itu kan akan dijalankan oleh kementerian.
Dua sektor ini memang lebih berkaitan dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kami dengan terpilihnya lagi ke Menteri Lingkungan Hidup Siti Nurbaya, kami pesimis ya.
Karena sudah diberikan kesempatan 5 tahun untuk menjalankan fungsinya untuk melindungi hutan.
Dan termasuk mempromosikan soal energi-energi yang terbarukan untuk melawan energi kotor.
Itu tidak dilakukan selama pemerintahan pada periode pertama.
Salah satunya fakta yang paling kuat adalah soal kebakaran hutan.
Pertama kali presiden terpilih dia menyampaikan bahwa tidak akan ada lagi kebakaran hutan untuk 3 tahun ke depan.
Pada saat periode pertama.
Dan seharusnya itu dijalankan oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Karena dia memiliki kewenangan dan dia memiliki tanggung jawab untuk melakukan itu.
Tapi itu tidak dilakukan sekarang.
Bahkan misalnya sampai saat ini kebakaran hutan masih terus terjadi.
Ini menunjukkan bahwa pesimis kebakaran hutan, kemudian perbaikan perbaikan terhadap isu isu lingkungan itu bisa dijalankan.
Jadi sekarang harapannya dilemparkan kepada siapa?
Pertanyaan terakhir saya.
Sehingga pesan pesan ini juga sebenarnya menyampaikan pesan yang kuat kepada pemerintah.
Dan juga mengajak publik untuk menggunakan power mereka untuk menagih pemerintah untuk menjalankan fungsi-fungsi mereka.
Termasuk melindungi hutan dan juga menghentikan energi yang kotor dari batubara.
Bagaimanapun nanti pasti Greenpeace akan terus mengawal.
Terima kasih Mas Ari Rompas malam hari ini sudah di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami juga telah berupaya menghubungi Raffles Panjaitan, Direktur Pengendalian Kebakaran Hutan dan Lahan KLHK.
Tapi tidak berhasil.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.